Presiden Joko Widodo menghadiri reuni keluarga alumni Universitas Gadjah Mada di JCC Senayan Sabtu siang.
Elek Yo Band, band yang beranggotakan sejumlah menteri kabinet kerja pun ikut meramaikan acara yang dihadiri ribuan alumni tersebut.
Kedatangan Presiden Jokowi pun diiringi lagu band metal Metallica yang berjudul Enter Sandman.
Tak hanya itu, Elek Yoben yang beranggotakan sejumlah menteri kabinet kerja asik berdendang di atas panggung.
Bahkan Menteri Sekretaris Negara Pratikno bernyanyi.
Sambil bergoyang dayung.
Presiden Jokowi yang juga alumni dari UGM, Fakultas Kehutanan itu pun bersenda gurau dengan para alumni UGM.
Presiden Jokowi menggoda alumni yang suka berhutang di kantin kampus.